Dan untuk pertandingan besok adalah pertandingan puncak dan seperti yang kami sampaikan kemarin.
Bahwa tim ini akan berproses dari pertandingan 4 di grup dan 1 di semifinal, dan mereka sudah mengalami proses itu dengan baik.
Dan saya berharap dan kami sudah berkomitmen dengan para pemain, besok kita memberikan yang terbaik.
Semua pemain termasuk Arhan dalam kondisi baik, tetapi secara regulasi Arhan besok kita nggak bisa memainkan dia.
Jadi kita main besok dengan skuad 19 pemain dan semua 19 pemain tersebut siap untuk bermain dan memberikan yang terbaik.